Ratusan buruh hari ini menggelar aksi unjuk rasa di depan gedung Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Masa buruh memprotes kenaikan iuran BPJS Kesehatan yang dinilai memberatkan.
Sejak pukul 10 Kamis pagi, masa peserta aksi yang mengklaim sebagai masa buruh se-Jabodetabek mulai memadati kawasan Kuningan.
Massa yang tergabung dalam Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI menolak kenaikan iuran BPJS Kesehatan yang sudah berlaku sejak 1 Januari 2020.
Kenaikan iuran BPJS dinilai membuat daya beli masyarakat jatuh sebab terjadi bersamaan dengan kenaikan harga bahan pangan.
Dan saat ini sudah ada News Anchor CNN Indonesia Farhanisa Nasution di depan gedung Kementerian Kesehatan Jakarta.
Farhanisa, selamat
Siang, poin-poin apa saja yang menjadi tuntutan utama dalam demo buruh menolak kenaikan BPJS hari ini?
Ya, selamat siang Hanum. Betul sekali seperti yang Anda sampaikan bahwa saat ini meskipun sejak pagi cuaca mendung dan hujan gerimis turun.
Tidak menyurungkan langkah para buruh yang tergabung dalam Konferensi Serikat Pekerja Indonesia untuk menggelar aksi demo di depan gedung Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Yang terletak di Jalan Rasuna Said Kuningan.
Seperti yang Anda saksikan di belakang saya saat ini, aksi demo masih berlangsung.
Di mana aksi demo dimulai pukul 10 lewat 15 menit waktu Indonesia Barat.
Masa mulai berdatangan sejak pukul 9.
Massa terdiri dari buruh yang berasal dari Jabodetabek dan juga sejumlah wilayah lain seperti Banten dan juga Purwakarta.
Saat ini yang sedang berlangsung adalah aspirasi.
Mereka sampaikan, ada beberapa tuntutan yang disampaikan.
Hanum, tepatnya ada tiga tuntutan yang disampaikan oleh para buruh dalam aksi demo kali ini.
Di mana tuntutan utama adalah mereka menolak kenaikan iuran BPJS Kesehatan yang diberlakukan mulai tanggal 1 Januari 2019.
Di mana tadi mereka sempat menyampaikan kekhawatiran begitu terkait daya beli masyarakat yang menurun sebab kenaikan iuran BPJS ini terjadi hampir berbarengan dengan kenaikan harga bahan pangan.
Dan juga mereka menyampaikan kekhawatiran terkait adanya perpindahan dari pengguna fasilitas kelas 1 dan 2 BPJS menuju ke kelas 3.
Sebab kenaikan iuran BPJS terjadi hanya di kelas 1 dan 2.
Di mana menurut informasi yang saya dapatkan dari koordinator aksi Iswan Abdullah bahwa saat ini menurut data yang mereka dapatkan.
Ada beberapa perusahaan yang mulai memindahkan karyawannya yang tadinya menggunakan
Fasilitas BPJS Kesehatan kelas 1 dan 2 menjadi kelas 3 karena harga iuran yang harus dibayarkan untuk para pengguna BPJS Kesehatan kelas 3 ini jauh lebih murah jika dibandingkan dengan iuran pengguna BPJS kelas 1 dan juga 2.
Selain memprotes terkait kenaikan iuran BPJS Kesehatan, mereka juga menyampaikan penolakan terhadap revisi Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Dan juga menagih janji pemerintah terkait undang-undang atau revisi.
Revisi Undang-Undang Nomor 78 Tahun 2015 yang mengatur tentang pengupahan.
Di mana tadi mereka juga menuntut agar perwakilan demonstran ini diterima oleh Dirjen Kementerian Kesehatan.
Dan memang sudah diterima saat ini Hanum pada pukul 11 lewat 30 menit waktu Indonesia Barat.
Perwakilan demo yang dipimpin oleh Koordinator Aksi Iswan Abdullah ini sudah diterima oleh Dirjen Kementerian Kesehatan.
Dan saat ini memang sedang
Langsung proses perbincangan begitu di mana para buruh ini menyampaikan aspirasinya langsung yang ditampung langsung oleh Dirjen Kementerian Kesehatan.
Dan tadi di awal di konferensi pers yang sempat digelar oleh Iswan Abdullah bahwa jika tuntutan mereka tidak dipenuhi, maka para buruh ini menyatakan akan melakukan aksi secara simultan begitu untuk menuntut agar dibatalkannya kenaikan BPJS Kesehatan ini, Hanum.
Fani, kita sama-sama tahu bahwa sebelumnya ini kan Menteri Kesehatan Dr. Terawan sempat mengatakan bahwa akan mengkaji ulang bersama DPR terkait dengan kenaikan iuran khususnya untuk peserta mandiri kelas 3 begitu.
Tanggapan dari para pendemo sendiri seperti apa?
Karena mungkin dari pemerintah sudah ada etika untuk bisa membahas khususnya untuk para buruh karena kebanyakan mereka mengambil BPJS Kesehatan yang kelas 3.
Bagaimana tanggapan mereka tentang niat baik dari Kementerian Kesehatan sendiri?
Ya, di awal tadi juga sempat dibahas oleh Iswan Abdullah bahwa para buruh mengapresiasi begitu kajian yang saat ini memang sedang dilakukan oleh DPR dan pemerintah terkait kenaikan BPJS Kesehatan.
Tapi lagi-lagi mereka menekankan akan tetap menunggu keputusan final kapan akan ditarik, karena mereka benar-benar sangat mengharapkan pemerintah membatalkan keputusan untuk menaikkan iuran BPJS Kesehatan, karena menurut mereka ini
Sangat memberatkan mereka.
Dan di awal juga tadi mereka akan menyampaikan akan terus mengawal begitu Hanum proses pengkajian yang saat ini memang sedang dilakukan begitu Hanum.
Baik, Farhanisa Nasution, terima kasih atas laporan Anda langsung dari depan Kementerian Kesehatan Jakarta.